Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh.
Dalam Islam, banyak sekali amalan yang bisa dilakukan seorang muslim untuk menambah pahala.
Salah satu amalan yang bisa dilakukan yakni membaca salawat.
Hari ini Gapai Kemuliaan akan menyoroti soal bagaimana dahsyatnya salawat.
Anda yang memiliki pertanyaan bisa Anda sampaikan melalui email yang tertera pada layar kaca.
Langsung saja kita bahas bersama Kiai Haji Muhammad Faiz.
Warahmatullahi wabarakatuh.
Kita langsung saja, mengapa kita harus bersalawat dan apa perbedaan antara solawat dan salam?
Jadi kenapa kita harus bersholawat?
Jawaban yang pertama dan utama itu karena perintah Allah Subhanahu wa Ta'ala.
Di dalam Al-Quran Allah berfirman.
Ini menunjukkan bahwa Allah itu bersolawat kepada Rasulullah.
Malaikat juga bersalawat kepada Rasulullah.
Maka kemudian kita juga diperintahkan untuk bersalawat dan bersalam kepada Rasulullah.
Tentu dari ayat tadi makna dan konteksnya berbeda-beda.
Menurut para ulama, Allah bersolawat kepada Nabi.
Itu artinya Allah mencurahkan segala rahmatnya kepada Rasulullah.
Malaikat itu bersholawat kepada Rasulullah.
Artinya berdoa, beristighfar.
Kita bisa bayangkan malaikat itu makhluk Allah.
Yang Allah ciptakan untuk beribadah murni.
Beristighfar, tidak punya kesibukan.
Malaikat itu sibuknya.
Setiap hari itu ada pada zikir kepada Allah.
Jadi Nabi Muhammad itu didoakan, dimohonkan ampunan setiap saat oleh malaikat.
Kemudian yang ketiga.
Doa sholawat dari kita kepada Rasulullah.
Itu artinya permohonan kepada Allah.
Agar Rasulullah SAW itu mendapatkan maqamam mahmuda yang sudah dijanjikan oleh Allah.
Nah, sementara assalam itu adalah doa secara umum.
Agar Rasulullah Shallallahu Alaihi Wasallam itu tidak ada aib dan kekurangannya.
Baik pada diri beliau pribadi maupun pada syariat yang dibawa.
jadi secara umum untuk memohon kepada rasulullah saw itu adalah doa secara umum
Dan salam itu adalah permohonan kita kepada Allah.
Atau perlambang kita kepada Allah.
Ekspresi cinta kita kepada Rasulullah yang kita sampaikan kepada Allah.
Ini adalah inti sholawat kita kepada Rasulullah SAW.
Alaihi Wasallam. Oke, Allah saja bersalawat kepada Rasulullah SAW dan malaikat saja bersalawat.
Kalau begitu apa sebetulnya keutamaan sholawat?
Jadi sholawat itu sebelum kita membahas tentang keutamaan dan keistimewaannya.
Kita harus selalu menghadirkan, mengingat di dalam ingatan panjang kita.
Bahwa yang kita sholawati, sosok Nabi Muhammad itu adalah sosok manusia yang sempurna.
Sosok manusia yang dijadikan kekasih oleh Allah.
Sosok yang seandainya bermohon, berdoa, meminta apa pun kepada Allah.
Pasti akan Allah jawab permohonan dan permintaannya.
Ini adalah manusia yang dipuji oleh Allah.
Di dalam Al-Quran Allah berfirman.
Dan sesungguhnya engkau wahai Rasulullah itu la'ala khuluqin.
Ada pada ketinggian akhlak dan budi pekerti.
Ketiga manusia yang sempurna seperti ini.
Kemudian kita diperintahkan bersolawat kepada beliau.
Itu kata ulama dalam tradisi Islam ahli sunnah.
Wal jamaah itu adalah sarana kita.
Untuk berdoa dan memperoleh kebaikan.
Maka di dalam hadis itu banyak sekali anjuran agar kita bersholawat.
Karena manfaat dari sholawat itu kembali kepada kita.
Di dalam hadis Sayyidina Anas misalnya meriwayatkan.
Rasulullah dulu bersabda.
Kalau ada orang bersholawat kepada Nabi.
Sholatan, sholawatnya satu kali.
Allah akan bersholawat alaihi atas orang yang membaca sholawat itu.
Dengan 10 sholawat.
Sholawat dari Allah kepada hambanya.
Itu artinya doa kebaikan.
Jadi kalau saya bersholawat sekali kepada Nabi.
Itu Allah akan mendoakan.
Agar kita menjadi orang yang baik dengan 10 kali.
Bukan cuma itu saja. Wa khuttat, akan Allah hapus.
Dari orang tadi khoti'atun satu kesalahan. Warufi'at.
Dan Allah angkat buat orang tadi itu satu darojatun.
Sekali kita bersholawat kepada Nabi.
Itu kita didoakan 10 kebaikan oleh Allah.
Kemudian dihapuskan satu dosa kita.
Satu derajat di neraka itu Allah hapuskan.
Allah gantikan dengan satu derajat di dalam surga.
Itu adalah keistimewaan.
Bersolawat kepada Rasulullah Shallallahu Alaihi Wasallam.
Itu sebetulnya bukan untuk Rasulullah, tapi untuk diri kita sendiri. Sebetulnya manfaat pada akhirnya.
Itu kembali kepada kita.
Karena Rasulullah itu sudah Sayyidul.
Para nabi, pemimpin umat manusia.
Yang sudah di.
Sudah dapat SK masuk surga, tetapi amalan solehnya luar biasa.
Jadi secara kalkulasi matematika, doa-doa kita itu kan sebetulnya tidak dibutuhkan.
Bisa dibayangkan misalnya Rasulullah itu sholat malamnya.
Itu berpuluh-puluh rokaat.
Kakinya sampai bengkak.
Istri Nabi itu dengan polosnya bertanya.
Ya Nabi, kenapa harus mengerjakan itu?
Bukankah Allah sudah mengampuni segala dosamu?
Orang kalau sudah diampuni segala dosanya, itu kan logikanya pasti masuk surga.
Kalau sudah pasti masuk surga, apalagi yang dicari?
Apa kata Rasulullah? Saya ini ingin menjadi abdan syakuro.
Hamba yang selalu bersyukur.
Nah, artinya apa?
Sholawat yang kita berikan kepada Nabi itu sebetulnya implikasinya.
Akibatnya akan kembali.
Nah, kalau kita mendengar nama Rasulullah SAW itu disebutkan.
Biasanya kita harus mengucapkan salawat.
Nah, mengapa demikian, Yai?
Itu karena bentuk penghormatan kepada Rasulullah.
Manusia yang sudah menyampaikan risalah Tuhan kepada kita.
Saya tahu mana yang baik dan mana yang buruk itu dari siapa?
Dari guru saya tentu.
Guru saya dari gurunya bersambung kepada.
Kita tahu mana yang hak, mana yang batil.
Itu kan sebetulnya karena diajarkan oleh Rasulullah.
Manusia yang seumur hidupnya yang dipikirkan adalah umatnya.
Kan kita dari kecil itu mendengar betul ketika Rasulullah itu menjelang wafatnya.
Itu yang selalu diingat tuh ummati.
Nabi itu selalu berusaha agar umatnya bisa masuk ke dalam surga, bahagia hidupnya.
Oleh karena itu kita ketika disebut nama Rasulullah.
Kita diharuskan untuk bersholawat kepada beliau sebagai ungkapan cinta dan terima kasih.
Kepada manusia yang paling berjasa dalam hidup kita.
Membawa kita dari kegelapan menuju terang benderangnya ridho Allah Subhanahu wa Ta'ala.
Semoga dengan kita selalu bersalawat.
Insya Allah kita akan dianggap sebagai.
Salah satu dari umat Rasulullah SAW di hari akhir nanti ya.
Baiklah, jangan ke mana-mana, Gapai Kemuliaan akan kembali sesaat lagi.
Terima kasih Anda masih menyaksikan Gapai Kemuliaan dalam episode Dahsyatnya Salawat.
Kita lanjutkan kembali pembahasan kita bersama Kiai Haji Muhammad Faiz.
Kiai, kalau kemudian tadi kita sudah dengar apa saja keutamaan salawat.
Dan sebetulnya sholawat itu adalah kembali ke diri kita sendiri.
Apakah ada waktu-waktu terbaik di saat kita mengucapkan sholawat?
Waktu yang terbaik itu prinsipnya yang pertama.
Dalam satu hadis Rasulullah SAW itu bersabda kepada sahabatnya.
Jangan kalian jadikan sholawat kepada saya kakodahil musafir.
Seperti kopinya orang yang sedang musafir.
Kita kalau sedang nyupir, itu kadang kadang ngambil kopi.
Supaya tidak ngantuk.
Kepada Allah, doanya itu pasti mustajab.
Nah, ini ulama berbeda-beda.
Pandangannya. Ada yang mengatakan.
Malam Jumat, ada yang mengatakan.
Saat khotib berganti.
Dari khutbah pertama pada khutbah.
Kedua di sholat Jumat. Dan.
Banyak yang berpandangan bahwa itu.
Adalah satu jam terakhir di hari.
Jumat. Jadi kalau sekarang.
Menit, maka mulai jam.
5 lewat 10 menit itu adalah waktu.
Yang terbaik. Kemudian di sepertiga.
Malam itu kan waktu-waktu yang terbaik.
Malam-malam ganjil di bulan.
Ramadan misalnya. Itu adalah.
Waktu yang terbaik juga untuk.
Kita membaca sholawat.
Ada yang menarik.
Terkait dengan perintah.
Kan ibadah yang tidak.
Ditentukan oleh agama.
Berapa jumlahnya. Jadi.
Kalau misalnya Eva mau baca.
Sholawat itu tiga kali boleh.
Enggak, Pak? Boleh.
11 kali boleh enggak? Boleh.
1000 kali juga boleh.
Asal kewajibannya sebagai.
Seorang manusia dengan tugasnya.
Sudah selesai. Ada sahabat.
Yang sangat ahli membaca.
Yang diminta oleh.
Sayyidina Umar untuk memimpin.
Terawih pertama kali di kota.
Madinah secara berjamaah.
Bilangannya adalah dua.
Rokaat dengan satu imam.
Ini sahabat yang terkenal dalam.
Hidupnya sangat suka membaca.
Al-Quran dan bersolawat.
Maka satu ketiga.
Ubay bin Ka'ab itu bertanya kepada
Rasulullah. Ya Rasulullah.
Saya ini senang sekali.
Sholawat kepadamu. Maka.
Kemudian beliau bertanya kepada
Nabi, kalau seandainya ya.
Rasulullah dalam satu hari.
Satu malam ini saya pantasnya.
Itu baca sholawat berapa
Terserah kamu Ubay, berapa.
Kalau gitu saya akan jadikan.
Seperempat dari zikir.
Saya setiap hari.
Itu adalah sholawat kepadamu.
Jadi kalau dia punya.
Jam ya seperempatnya.
Tiga jam dia bersholawat.
Kata Nabi, silahkan. Terus.
Ubay bin Ka'ab berpikir lagi.
Kayaknya kurang kalau seperempat. Gimana?
Kalau separuh? Kata Nabi yang
Kalau separoh. Gimana kalau dua?
Per 3. Ini lebih besar atau
Kata Nabi silahkan.
Karena selalu disilahkan, disilahkan.
Sama Rasulullah, maka Ubay.
Bin Ka'ab itu kemudian mengatakan.
Kalau begitu Rasulullah.
Saya akan jadikan zikir saya dalam.
Setiap hari itu adalah bersholawat.
Kepada engkau. Jadi kerjaan beliau.
Itu kalau sedang tidak membaca Al-Quran.
Itu tidak berdoa. Tapi.
Tukfa lakahammuka.
Kegalauan hatimu, problematika.
Hidupmu itu tukfa.
Akan Allah selesaikan.
Dan semua dosamu.
Itu akan Allah ampuni.
Bacaan sholawat pada.
Setiap waktu yang dimungkinkan.
Jadi tidak kemudian.
Setiap hari karena mendengar.
Hidupnya jadi sholawatan terus.
Mbak Eva nggak jadi baca berita.
Nggak gitu juga.
Artinya di mana ada.
Waktu yang memang kita bisa.
Bersalawat kepada Nabi.
Sebelum naik saat kita mau keluar rumah.
Saat kita membuka pintu mobil.
Duduk di dalam mobil.
Masuk ke CNN di kantor ini.
Kemudian di tengah-tengah.
kesibukan kita kita bisa berbicara dengan nabi
Jangan pernah lupakan.
Untuk bersholawat kepada.
Insya Allah akan kita.
Kiai, kita ada pertanyaan dari netizen.
Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh.
Kebetulan saya hari ini berada di Kota
Suci Madinah, di mana
Kita datang ke kota suci.
Mandiri ini yaitu salah satunya.
mengundungi makam rasulullah
Di'ak.
Waktu di mana kita harus.
Memperbanyak salawat.
dari sholawat untuk rasulullah
terima kasih pak ustaz
Nah, pertanyaan saya Pak Ustadz, apa dahsyatnya dari salawat untuk Rasulullah? Terima kasih Pak Ustadz, mohon dijawab. Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh.
Nah, itu dia yang mendapat.
Kesempatan berkunjung langsung.
Ke Madinah. Apakah memang
Menyampaikan sholawat langsung.
Di makam Rasulullah.
Itu lebih utama atau
Bersholawat itu di mana saja.
Tetapi yang paling utama.
Adalah perasaan hati.
Kita bersholawat di depan.
Makam Rasulullah itu.
Ada perasaan yang berbeda.
Kita bisa menghadirkan.
Dan membayangkan bahwa.
Di tempat ini ribuan tahun yang silam.
Bergema. Oleh karena itu.
Karena ini pertanyaannya menarik sekali.
Dia tanyakan dari kota.
Menyampaikan kepada para pemirsa.
Bersolawat di hadapan.
Makam Rasulullah. Bahkan.
Mengucapkan apa pun yang baik.
Yang terkait dengan Nabi.
Yang luar biasa.
Ada kitab namanya.
Itu dikarang oleh alim besar.
Yang bernama Imam Ibnu Hajar.
Di situ beliau bercerita.
Ada orang A'robi.
Bukan kiai, bukan intelektual.
Datang ke depan makam Rasulullah.
Kemudian dia berdoa ini.
Bersolawat kepada Nabi.
Itu lahir dari ungkapan hati dia.
Yang terdalam. Dia ngomong begini.
Allahumma ya Allah.
Dan saya hambamu.
Di antara saya dengan.
Nabi itu ada setan.
Setan ini musuhnya Allah kan.
Kalau engkau ampuni dosa saya.
Rasulullah pasti bahagia.
Karena Nabi itu ingin seluruh umatnya.
Masuk ke dalam surga.
Kalau engkau ampuni dosa saya.
Maka Rasulullah itu akan bahagia.
Saya beruntung sekali ini.
Banyaknya dosa, kotornya hati.
Tetapi kemudian diampuni dosanya.
Berarti saya beruntung.
Nabi gembira dan setan akan menangis.
Ini kan berdoa.
Tapi curhatan dari hati yang terdalam.
Kalau engkau tidak ampuni saya.
Ya Allah, saya mau buat apa?
Engkau yang maha kuasa, Engkau yang maha adil.
Saya memang berhak untuk mendapatkan.
Azab yang pedih di api neraka.
Karena buruknya perilaku saya.
Tetapi kalau saya masuk neraka.
Yang hazin, yang sedih itu siapa?
Yang hancur itu siapa?
Hambamu. Sementara yang senang siapa?
Dia hanya berdoa.
Di depan makam Nabi.
Kata-kata yang tidak perlu dihafalkan.
Oleh kita semua.
Mbak Eva kalau mau umroh pasti diajarkan.
Doa yang panjang-panjang.
Mungkin di tanah air ingat.
Tetapi di depan Ka'bah boleh jadi lupa.
Mungkin di tanah air ingat, tapi di depan.
Raudhah makam Nabi mungkin lupa.
Karena kondisi berdesak-desakan.
Tapi doa yang seperti ini.
Saya pikir tidak perlu untuk dihafalkan.
Dia lahir dari kebersihan jiwa.
Yang mencintai Nabi.
Yang selalu menginginkan.
Rasulullah itu berbahagia.
Kalau umatnya masuk ke dalam surga.
Coba lihat betapa beruntungnya kita sebagai.
Umat Rasulullah. Begitu kita ingin.
Maka apa yang kita lakukan itu.
Kembali manfaatnya kepada kita.
Nabi bahagia kalau umatnya masuk ke dalam surga.
Kotor seperti saya.
Itu karena membahagiakan Nabi.
Kalau saya masuk ke dalam surga.
Maka saya ikut masuk ke dalam surga.
Orang yang berdoa.
Di depan makam.
Di tafsir Ibnu Kathir.
Kalau saya boleh panjangkan sesi ini sedikit.
Itu menarik sekali.
Di surah An-Nisa ya.
Baiklah, kita akan.
Break dulu kalau begitu ya Kiai.
Jangan ke mana-mana, Gapai Kemuliaan akan kembali.
Terima kasih Anda masih menyaksikan.
Gapai Kemuliaan dalam episode.
Tadi kita terputus perbincangan.
Di saat menyampaikan doa.
Di makam Rasulullah SAW.
Jadi kalau kita.
Cerita orang Badui.
Dosanya diampuni dengan.
Niat agar dia masuk surga.
Dan masuknya dia ke dalam surga.
Itu pasti membahagiakan.
Imam Ibnu Hajar itu mengatakan.
Apa pun di depan makam Rasulullah.
Yang bertujuan untuk.
Kebaikan dirinya itu dibolehkan.
Nah, ini kebetulan.
Ini ayat di surah An-Nisa.
Ini para pemirsa bisa melihat.
Di dalam tafsir Ibn Kathir.
Dalam banyak karya ulama.
Ketiga, Allah berfirman.
Walau annahum idzalamu anfusahum.
Wastaghfara lahumur rasulu.
Ayat ini dahulu mengajarkan.
Kalau ada orang yang berdosa.
Dia melakukan dosa.
Apa pun dalam hidupnya.
Maka dia datang ke hadapan Rasulullah.
Begitu banyak kesalahan.
Kepada Allah di hadapanmu.
Dan saya mohon kepadamu ya Rasulullah.

Juga berdoa memohon ampunan.
Kalau dia beristighfar dengan hatinya.
Kemudian Rasulullah mendoakan.
Orang yang berdosa tadi.
Allah pasti akan memberikan taubat.
Mengampuni dosa dia rahiman.
Dan akan merahmati orang tadi.
Nah, di dalam tafsir Ibnu Kathir itu.
Itu ada kisah.
Yang sangat menarik.
Diriwayatkan oleh Imam Ibnu Kathir dalam tafsirnya.
Diriwayatkan oleh Imam Nawawi.
Imam besar dalam madhab Syafi'i.
Yang luar biasa tingkat keilmuannya.
Beliau punya kitab.
Yang mengajarkan manasik haji.
Pekerjaan apa sih yang paling afdol?
Yang dilakukan oleh orang yang berziarah.
Ke depan makam Rasulullah.
Kata Imam Ibnu Qudamah.
Seorang alim besar dalam mazhab Hambali misalnya.
Yang punya kitab Mughni.
Mengatakan bahwa yang paling afdol.
Adalah bersolawat kepada Nabi.
Melakukan salam kepada Nabi.
Kemudian membaca ayat ini.
Walau annahum idzalamu anfusahum ja'uka.
Ini ada kisahnya.
Ada orang nih.
Ini orang soleh tidur.
Di samping makam Rasulullah.
Jadi zaman dulu jangan dibayangkan.
Masjid seperti hari ini.
Orang masih sedikit, masjid masih terbatas.
Orang ini kerjaannya.
Zikir, membaca Quran di samping makam Nabi.
Orang tadi melihat ada orang.
Badui, bukan penduduk asli.
Ke depan makam Nabi ngomong.
Ya Allah, sami'tullah.
Ya Rasulullah, wahai Nabi.
Saya mendengar firman Allah surah An-Nisa 60.
Barang siapa yang berbuat dosa.
Menzalimi dirinya. Kemudian memohon.
Ampunan kepada Allah dan datang ke hadapan.
Dan meminta agar engkau.
Berdoa untuk mengampuni dosanya.
Maka Allah akan mengampuni dosanya.
Maka sekarang saya datang ke hadapan.
Kuburanmu ya Rasulullah.
Karena engkau sudah tidak ada.
Kemudian selesai dia mengomong.
Berbicara seperti itu, dia.
Dikebumikan di tanah Madinah.
Karena engkau ya Rasulullah.
Dimakamkan di Madinah.
Di dalam tanah Madinah.
Maka tanah Madinah ini.
Saya rasa semua orang yang datang ke.
Kota Madinah pasti merindukan.
Untuk berdiri di depan rumah.
Rasulullah, di depan makam Rasulullah.
Maka orang tadi mengatakan.
Kalau saya harus menjadi tameng.
Menjaga kuburan ini.
Saya akan jaga.
Sebagaimana seandainya saya diberi kesempatan.
Untuk hidup bersama Nabi.
Ada orang yang ingin menyakiti Nabi.
Maka saya akan menjadi tameng.
Dan perisai menjaga Nabi.
Kenapa? Karena di dalam kuburan ini.
Manusia yang terhormat.
Memiliki ketinggian budi perkiti.
Yang sangat dermawan.
Orang itu pergi.
Soleh tadi saya itu tertidur.
Tapi juga terpukau dengan apa yang dia lakukan.
Dalam mimpi itu saya bertemu dengan Rasulullah.
Kamu harus bangun.
Kejar orang tadi.
Kasih berita gembira.
Bahwa Allah sudah mengampuni dosa orang tadi.
Semoga kita semua pemirsa di sini.
Juga punya kesempatan.
Untuk langsung berkunjung ke makam Rasulullah dan mendapatkan kemuliaan juga.
Tidak terasa kita sudah sampai.
Di penghujung program Gapai Kemuliaan.
Dan sebagai penutup,
Kiai Haji Muhammad Faiz akan menyampaikan.
Doa penutup, silahkan Kiai.
Mari kita membaca doa.
Mengampuni semua dosa kita.
Kita pada hari yang baik ini.
Kita bacakan suratul Fatihah.
A'udzubillahi minasyaitonirrajim.
Ihdinas siratal mustaqim. Siratal ladzina an'amta 'alaihim.
Rabbana atina fid dunya hasanah.
Wassalamun alal mursalina.
Mengijabah doa-doa kita.
Usai sudah perjumpaan kita hari ini.
Pemirsa, saya Eva Yunizar dan Ustadz Kiai Haji.
Sampai jumpa di Gapai Kemuliaan.